Membuat Kaesang berpeluang untuk maju Pilgub.
Dalam amar putusan di situs resmi Mahkamah Agung tertulis,
Kabul permohonan HUM atau hak uji material.
Perlu dipahami, Saudara, bila merujuk pada pasal 4 ayat 1 huruf D, huruf delta.
Peraturan KPU nomor 9 tahun 2020 tentang pencalonan pemilihan gubernur dan wakil gubernur.
Bupati dan wakil bupati dan atau wali kota atau wakil wali kota.
Tertulis berusia paling rendah 30 tahun untuk calon gubernur, wakil gubernur.
Dan 25 tahun untuk calon bupati wakil bupati atau calon wali kota wakil wali kota.
Terhitung sejak penetapan pasangan calon yang berlangsung pada 22 September.
Namun, peraturan KPU soal syarat usia saat soal penetapan calon ini diubah Mahkamah Agung menjadi.
Berusia paling rendah 30 tahun untuk calon gubernur wakil gubernur.
Dan 25 tahun untuk calon bupati wakil bupati atau calon wali kota wakil wali kota.
Terhitung sejak pelantikan pasangan calon terpilih atau pada awal 2000.
Pada saat itu usia Kaesang sudah genap berusia 30.